Masalah maafin itu gampang, tapi ibu harus tanggung jawab. Ibu harus.
Ganti rugi. Benar, Bu, kata Haji Ali. Iya, saya juga meminta tanggung jawabnya nih. Liatin pakaian saya pada
Kotor semua gara-gara Haikal. Iya, saya tanggung jawab, Bu Nur. Saya cuciin lagi cuciannya sampai bersih ya, Bu Nur. Terus urusan kita gimana? Stop, berhenti. Ini ada apa?
Berhenti. Haikal, Dori. Ini ada apa, Haikal? Ini Bu, dia Bu. Ya, jagoan. Sudah. Kalian berdua ikut ibu ke kantor.
Kantor. Ayo ikut ibu ke kantor. Mana lebih parah lukanya? Derry kan? Berarti Derry korban, Bu. Dan ini saya tidak terima.
Pak, saya mohon maaf yang sebesar-besarnya.
Atas kejadian ini.
Saya yakin Haikal tidak akan mengulangi hal ini lagi.
Iya kan, Kal?
Memang seharusnya begitu, Pak.
Dan saya minta pada ibu.
Tolong kasih hukuman yang setimpal.
Atas kenakalannya Haikal.
Ayah sama ibu tunggu kamu di mobil.
Rasain kalian berdua.
asahin kalian berdua
Boleh kayak
asahin kalian berdua
asahin kalian berdua
Enak kan?
asahin kalian berdua
Oke, lu berani sama gua?
Gua berani sama lu, tapi lu jangan keroyokan, cemen.
Ayo, sekarang kita berantem di lapangan.
Tapi aku lagi dihukum sama ayah dan ibu.
Ya, kalau nggak ada kamu nggak asik nih.
Sore ini kan kita mau tanding bola sama timnya si Yudit.
Kalau nggak ada kamu kita nggak bisa menang.
Iya tuh.
Haikal, kita makan dulu yuk, Nak.
Ke mana itu anak?
Jangan sampai Haikal bikin masalah lagi.
Karena harta, kau kan jadi berharga.
Itulah kuncinya.
Jadilah diri sendiri.
Haikal, bandel banget nih. Kal, jangan lari lo.
Masalah maafin itu gampang, tapi ibu harus tanggung jawab. Ibu harus ganti rugi.
Bener, Bu, kata Haji Jali.
Iya, saya juga meminta tanggung jawabnya nih.
Liatin pakaian saya pada kotor semua gara-gara Haikal.
Iya, saya tanggung jawab, Bu Nur. Saya cuciin lagi cuciannya sampai bersih ya, Bu Nur.
Terus urusan kita gimana nih?
Tahu deh, Bu. Mana saya belum dapat penglaris lagi.
Nih, habis baju saya pada basah.
Pokoknya saya minta tanggung jawab.
Iya, maaf Mang Bejo, maaf Pak Haji Jali, saya ganti kerugiannya ya.
Saya benar-benar minta maaf, tolong maafin anak saya.
Yaudah, yaudah, gak apa-apa.
Ayah gak habis pikir sama kamu.
Mau jadi apa kamu nanti? Setiap hari kamu bikin onar.
Ayah kan sudah larang kamu untuk tidak keluar rumah.
Kamu nekat juga keluar rumah. Lihat akibatnya.
Udah Mas, sabar dulu.
Ya, sekali lagi maafin Haikal, tapi.
Ah, udah nggak ada tapi-tapian.
Kamu lihat itu adik kamu Raffi, dia nggak pernah buat ulah kayak kamu.
Sayang, apa yang dikatakan ayah kamu itu benar.
Tapi ibu juga yakin kok.
Kamu anak yang baik.
Jadi mulai sekarang kamu harus bisa rubah sikap kamu ya.
Udah, sekarang kamu mandi dan ingat, jangan keluar lagi.
Ingat pesan ayah. Awas kalau kamu sampai berani lagi ngebantah perintah ayah.
Ya ampun, Haikal.
Kapan sih kamu gak buat masalah?
Kamu tahu kan itu mobil kantor ayah.
Haikal, mau ke mana kamu? Kamu masih dihukum sama ayah.
Mas udah sabar, Mas. Udah biarin aja dulu, Mas.
Kalau bawa sepeda yang bener. Kalau lu ketabrak gimana?
Gue gak mau tanggung jawab. Awas sana.
Kang, bangun. Kok tidur di sini? Ayo bangun.
Maaf Pak Ipung, saya ketiduran.
Ya sudah, nggak apa-apa. Sekarang kamu pulang ya, sudah larut malam.
Haikal takut pulang, Pak Ipung. Haikal habis buat salah. Ayah ibu pasti marah besar.
Kalau Haikal berbuat salah, seharusnya Haikal minta maaf sama bapak dan ibu.
Jangan kabur, itu tidak baik.
Di kantor ayah tadi ada pengurangan karyawan. Jadi ayah terkena dampaknya.
Maksud ayah, ayah kena PHK.
Jadi kita semua sekeluarga ada rencana untuk pindah.
Dan untuk pendidikan kamu supaya tetap terjamin.
Ayah ingin kamu tinggal sama Pak Ade dan masuk pesantren.